Gereja Katedral Jakarta menggelar dua sesi misa malam Paskah pada hari ini.
Yakni pukul 5 sore dan 7 malam.
Misa dilakukan tanpa kehadiran umat di gereja.
Gereja Katedral Jakarta melakukan misa secara live streaming yang dapat diikuti.
Umat dari rumah untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Ini merupakan pertama kalinya dalam sejarah Gereja Katedral Jakarta.
Di mana misa dilakukan secara streaming tanpa kehadiran umat.
Pada malam Paskah, umat merayakan Vigili atau malam berjaga bagi Tuhan.
Pada tahun ini beberapa bagian perayaan ada yang disederhanakan atau dihapuskan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di sekitar gereja katedral,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Jakarta. Selamat malam, Reza.
Bagaimana malam Paskah tanpa kehadiran umat di gereja?
Rifana, benar sekali ini menjadi malam Paskah yang dilaksanakan tanpa umat datang ke gereja.
Dan memang untuk situasi di Gereja Katedral sendiri ini terpantau sepi.
Karena memang umat sudah disosialisasikan sejak lama, Rifana, oleh pihak gereja.
Agar tidak datang langsung ke gereja dalam rangkaian kegiatan Paskah.
Dan meskipun begitu memang seperti dikatakan pihak gereja.
Bahwa meskipun umat disosialisasikan untuk tidak datang ke gereja.
Namun ibadah ini diganti dengan melakukan.
Ibadah melalui online ataupun melalui streaming.
Seperti konten-konten yang sudah disediakan.
Seperti dapat dinikmati di konten YouTube maupun di TV nasional maupun di radio nasional.
Dan hal ini sendiri memang disebutkan oleh pihak gereja.
Ini tidak mengurangi kehusyukan dari ibadah malam misa malam Paskah yang dilakukan.
Justru ini mempertebal makna.
Karena para umat harus beribadah di tengah kondisi keterbatasan melalui streaming video.
Dan juga melalui dengan kondisi pandemi virus COVID-19 seperti ini.
Dan untuk misa malam Paskah sendiri,
Rifana, ini memang seperti yang Anda sampaikan tadi.
Bahwa diselenggarakan dua kali, yaitu pada pukul 5 sore tadi.
Dan saat ini sedang berlangsung pada pukul 7 malam.
Dan memang sedikit banyak kondisi virus COVID-19 ini.
Ataupun pandemi yang saat ini terjadi di Jakarta dan di Indonesia secara khususnya.
Ini memang sedikit banyak merubah prosesi yang sedang dilakukan.
Yang paling mencolok adalah
Ketidakhadiran umat.
Namun ada juga beberapa kegiatan yang berubah karena epidemi virus COVID-19 ini.
Misalnya dalam misa malam Paskah.
Ini umat biasanya melakukan perayaan Vigili.
Di mana perayaan Vigil ini adalah malam berjaga bagi Tuhan.
Dan dalam perayaan Vigili ini,
Biasanya umat melakukan empat kegiatan, Rifana.
Jadi ada pertama upacara cahaya.
Lalu juga ada liturgi sabda.
Ada liturgi baptis.
Dan juga ada liturgi Ekaristi.
Namun pihak gereja harus menyederhanakan dan juga harus menghapus beberapa kegiatan.
Misalnya untuk upacara cahaya sendiri.
Ini adalah prosesi di mana para umat secara arak-arakan membawa lilin menuju ke atas altar.
Namun pihak gereja sendiri menyederhanakan di mana lilin ini sudah berada di atas altar.
Lalu untuk liturgi baptis.
Ini dihapus oleh pihak gereja.
Lalu untuk liturgi Ekaristi.
Di dalam pandemi ini.
Umat akan menerima komuni batin.
Ya Reza, apakah ada tema khusus pada perayaan Paskah tahun ini di Gereja Katedral?
Ya, Rifana, untuk tema terkait dengan tema Misa Malam Paskah.
Dari pihak gereja sendiri.
Humas Gereja Katedral sendiri masih belum menyampaikan.
Memberikan informasi kepada rekan media yang meliput di sini.
Terkait dengan tema dan juga isi temanya.
Karena memang masih menunggu dua sesi ini berakhir ya.
Sesi pada pukul 5 dan juga sesi pukul 7.
Namun jika melihat dari ibadah sebelumnya.
Dalam hal ini ibadah Jumat Agung.
Memang salah satu tema yang disampaikan.
Selain tema keagamaan.
Ini adalah pesan-pesan yang sesuai dengan konteks saat ini.
Yaitu bagaimana mendoakan pemimpin.
Agar mampu melewati.
Membawa negeri ini melewati masa pandemi COVID-19.
Lalu juga mendoakan bagaimana masyarakat dalam hal ini yang terdampak.
Maupun yang tidak terdampak secara langsung COVID-19.
Ini mampu tabah dan kuat untuk bersama-sama kita melewati.
Dengan pandemi COVID-19 ini, Rifana.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Melaporkan langsung dari Gereja Katedral.
Selamat bertugas kembali.